Tim nasional Indonesia memastikan diri lolos ke babak final Piala AFF U22.
Satu gol yang bersarang ke gawang Vietnam di semifinal sudah cukup membawa skuad Garuda Muda ke partai puncak.
Setelah bermain tanpa gol di babak pertama, gol yang dinanti baru tercipta pada menit ke-70.
Gelandang Lutfi Kamal sukses mengeksekusi tendangan bebas dari luar kotak penalti.
Gol ini sudah cukup mengantar anak asuh Indra Sjafri ke babak final.
Di babak puncak nanti Indonesia akan menghadapi Thailand yang mengalahkan Kamboja lewat adu penalti.